Virus corona atau COVID-19 kembali menelan korban jiwa.
Seorang pasien positif COVID-19 di Jawa Tengah meninggal dunia di Rumah Sakit Kariadi Semarang.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menyatakan pasien berusia 43 tahun yang berjenis kelamin laki-laki tersebut.
Meninggal dunia pada Selasa dini hari sekitar pukul 3 pagi waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan rekam jejak, pasien tersebut melakukan perjalanan ke Bali sebelum jatuh sakit.
Di Jawa Tengah saat ini terdapat 4 pasien positif terjangkit virus corona yang dirawat di 3 rumah sakit.
Yakni Rumah Sakit Karya di Semarang, Rumah Sakit Dr. Muwardi Solo, dan Rumah Sakit Tidar Magelang.
Baru saja tadi satu kasus baru ya, yang positif dan meninggal.
Dia laki-laki usia 43 tahun dari kota Semarang.
Dan ini dirawat di Rumah Sakit Karyadi.
Sudah dirawat 10 hari.
Sementara itu, jumlah pasien positif terpapar virus corona di Indonesia bertambah menjadi 172 orang.
Menurut juru bicara penanganan virus corona Ahmad Yurianto, peningkatan terbanyak berasal dari wilayah DKI Jakarta.
Ada penambahan kasus baru lagi sebanyak 20 orang dari pemeriksaan spesimen yang dilaksanakan oleh Badan Litbang Kesehatan.
Dan ditambah lagi.
6 orang dari spesimen yang diperiksa oleh Universitas Airlangga.
Sehingga total saat ini adalah 172 kasus.
Penambahan terbanyak adalah dari Provinsi DKI, kemudian dari Jawa Timur, kemudian dari Jawa Tengah, dan juga dari Provinsi Kepulauan Riau.

Penambahan pasien positif COVID-19 juga terdapat di Kalimantan Barat.

Dinyatakan positif terjangkit COVID-19 setelah pulang dari Sarawak, Malaysia pada 9 Maret 2020.
Pasien dengan gejala pneumonia disertai batuk dan sesak nafas tersebut langsung dirawat di Rumah Sakit Umum Abdul Aziz Singkawang.
Tim Liputan CNN Indonesia.